Kericuan terjadi setelah pertandingan Persija melawan Sriwijaya FC di Stadion Utama Gelora Bung Karno Jumat malam.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama mengatakan akan mencabut kartu Jakarta Pintar atau KJP.
Bagi pelajar yang terbukti ikut serta dalam kericuhan supporter bola itu.
Ahok menambahkan, Dinas Pendidikan juga akan mencari tahu di mana para pelajar tersebut bersekolah.
Jika nanti ditemukan bahwa di antara mereka adalah anak terlantar ataupun yatim piatu,
Dinas sosial juga akan dilibatkan.
Hingga saat ini polisi telah melepaskan sekitar 155 supporter yang terlibat kericuhan.
Di antaranya kebanyakan remaja, 14 orang lainnya masih diperiksa karena diduga sebagai provokator. Ya kita akan bilang sama mereka.
kamu bilang masa depan nggak ada
Kamu bilang masa depan nggak ada. Kalau kamu bisa masuk perguruan tinggi negeri kan kami bantu 18 juta per tahun.
Ya kan, jadi nggak ada alasan.
Malah kita bisa beli daging 39.000 per kilo.